Komdis PSSI memberikan sanksi bagi Persib Bandung berupa laga kandang usiran dengan bermain di luar Pulau Jawa hingga akhir musim 2018 dan laga kandang tanpa penonton sampai pertengahan musim 2019.
Hal ini sebagai hukuman atas tewasnya Haringga Sirla saat melawan Persija Jakarta 23 September kemarin.
Ya, dalam keputusannya PSSI juga mengizinkan kompetisi Liga 1 digulirkan kembali setelah dihentikan akibat meninggalnya pendukung Persija tersebut.
Persib Bandung mendapatkan hukuman berat akibat insiden meninggalnya supporter Persija Jakarta, Haringga Sirla, sesaat sebelum pertandingan kedua tim berlangsung pada 23 September lalu.
Menurut hasil sidang Komite Disiplin PSSI pada 1 Oktober, Persib mendapatkan 9 sanksi saat melawan Persija Jakarta.
Tim Maung Bandung mendapatkan sanksi melaksanakan pertandingan kandang di luar Pulau Jawa dan tanpa penonton di sisa musim 2018 hingga pertengahan musim 2019.
Tak hanya itu, para supporter Persib Bandung juga dilarang menonton laga Persib baik kandang maupun tandang di sisa musim 2018 hingga pertengahan musim 2019.
Panitia pelaksana pertandingan antara Persib melawan Persija Jakarta juga tidak luput dari sanksi Komisi Disiplin.
Ketua Panitia Pelaksana Pertandingan dan Security Officer dilarang ikut serta dalam kepanitiaan pertandingan Persib Bandung selama 2 tahun.
Panpel Persib Bandung juga didenda sebesar 100 juta rupiah.
Selain itu, Panpel Persib Bandung wajib memerangi dan melarang rasisme, tulisan provokasi, serta slogan yang menghina.
Sementara itu, seluruh tersangka pengeroyokan yang menghilangkan nyawa Hardinga Sirla mendapatkan sanksi berupa larangan menonton sepak bola di wilayah Republik Indonesia selama seumur hidup.
Para pemain dan ofisial Persib pun mendapatkan sejumlah sanksi saat melawan Persija.
tiga pemain asing persib jonathan bowman yang terima
Bauman yang terbukti menyikut pemain lawan mendapatkan hukuman bermain di dua laga.
Lalu Ezechiel N'Douassel juga mendapatkan hukuman bermain sebanyak 5 laga karena menyikut dan dengan sengaja mendorong kepala pemain lawan.
Sementara Bojan Malisic mendapatkan hukuman bermain pada 4 laga karena menendang pemain lawan.
Adapun ofisial Persib, Fernando Soler yang dinyatakan melakukan intimidasi terhadap wasit mendapatkan sanksi larangan masuk ke stadion hingga musim kompetisi 2018 berakhir.
Atas keluarnya putusan ini, PSSI pun mencabut status penghentian sementara Liga 1 Indonesia 2018 yang sejauh ini sudah berjalan hingga pekan ke-23.
Liga kasta tertinggi sepak bola Indonesia itu pun akan kembali bergulir pada 5 Oktober mendatang.